Halo, selamat malam. Pernyataan Presiden Jokowi untuk cawe-cawe jadi rame.
Jokowi dituding melakukan intervensi politik tidak main-main mantan Wamenkumham.
Denny Indrayana melancarkan tudingan cawe-cawe dilakukan lewat kasus hukum partai pendukung Koalisi Perubahan.
Untuk menjegal pencapresan Anies Baswedan.
Pemerintah pun membantah isu penjegalan sengaja dihembuskan sebagai bagian dari perlombaan.
Jelang Pilpres 2024 yang semakin memanas.
Lantas untuk apa Jokowi sampai turun tangan?
Cawe-cawe Jokowi, upaya intervensi. Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Presiden Jokowi membuat pernyataan yang mengejutkan bahwa dirinya mengakui melakukan cawe-cawe dalam politik.
Namun, hal itu dilakukan Presiden Jokowi demi kepentingan bangsa dan negara.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Jokowi mengklaim cawe-cawe yang dilakukannya tidak menyimpang dari konstitusi.
Dan demi kepentingan negara agar pembangunan tetap berlanjut meskipun ada transisi kepemimpinan.
Pernyataan Jokowi cawe-cawe itu pun berbuntut panjang.
Bakal calon presiden yang diusung Nasdem, PKS, dan Demokrat, Anies Baswedan,
Mengungkap kekhawatiran cawe-cawe Jokowi bisa berdampak terhadap penjagalan kontestan pemilu.
Ada kekhawatiran tentang caleg-caleg yang mungkin dapat perlakuan tidak fair.
Partai-partai yang dapat perlakuan tidak fair.
Calon-calon presiden yang dapat perlakuan tidak fair.
Kemudian juga.
Potensi terjadinya kecurangan.
Yang semua itu dikhawatirkan muncul akibat adanya pernyataan bahwa tidak netral dan cawe-cawe.
Anies mengaku mendengar beberapa kekhawatiran tersebut dalam pertemuan tim 8 yang tergabung dalam Koalisi Perubahan.
Baca pres yang diusung PDIP dan P3 Ganjar Pranowo pun merespon pernyataan Anies.
Menurut Ganjar, cawe-cawe yang dimaksud Jokowi bukanlah intervensi politik.
Ganjar meyakini cawe-cawe versi Jokowi adalah menggunakan hak politiknya sebagai warga negara sekaligus kader partai.
Ya, Pak Jokowi mentor saya dalam pemerintahan.
Dia presiden, saya gubernur.
Saya kenal beliau sejak jadi wali kota.
Kita tim sukses beliau di gubernur, tim sukses di Pilpres.
dan kami juga mencari teman teman yang berpengalaman
Jadi artinya kalau soal cawe-cawe sebagai kader partai, pasti beliau akan cawe-cawe karena punya hak politik.
Tapi kalau cawe-cawe yang selama ini diartikan akan mengintervensi politik dalam arti keseluruhan yang kemudian menjadi tidak fair.
Saya kira yang itu tidak akan terjadi.
Jadi saya sangat percaya beliau sedang menggunakan hak politiknya sekaligus sebagai kader partai.
Namun advokat Denny Indrayana dalam akun Twitternya justru menjabarkan dugaan skenario.
Terhadap Anies Baswedan secara detail.
Denny mengklaim ada upaya menggoyang Partai Nasdem untuk membubarkan koalisi dengan mentersangkakan dua menteri dari Nasdem di kabinet.
Denny menyebut Menteri SYL akan dijerat dengan dugaan pidana narkoba.
Sementara Menteri SN akan dijerat dengan dugaan kasus korupsi.
Sebelumnya, Denny juga mengungkapkan cawe-cawe Presiden Jokowi nyata terlihat dalam dugaan pencopetan Partai Demokrat melalui KSP Moeldoko.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno menyebut.
Cawe-cawe Presiden Jokowi dalam Pilpres 2024 bermakna dua hal.
Selain memastikan pemilu yang damai, Jokowi juga memiliki kepentingan politik untuk
Memastikan bahwa calon penggantinya adalah orang-orang yang ada di lingkaran pemerintahannya.
Bisikan kuat kepada partai-partai yang sekarang ini juga koalisinya belum selesai.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Sekarang kita masuk ke segmen Electionpedia.
Saya akan mengupdate hasil survei terbaru yang memuat approval rating presiden.
Dan juga tingkat elektabilitas calon presiden.
Seperti apa hasilnya?
Karena beberapa lembaga survei ini hampir tiap minggu ya.
Merilis surveinya baik yang melalui tatap muka ataupun melalui telepon.
Kita lihat ini ada beberapa hasil survei yang paling baru.
Kepuasan terhadap kinerja Presiden, survei telepon versi Lembaga Indikator Politik Indonesia.
Yang sangat puas terhadap kinerja presiden ada 21,4%.
Yang cukup puas ada 57,8%.
Total yang puas sampai 79,2%.
Yang kurang puas ada 14,7%.
Yang tidak puas sama sekali ada 4,7%.
Tidak tahu atau tidak jawab alias undecided voters ini ada 1,4%.
Cukup tinggi Pak Jokowi.
Sampai 79,2%.
Kita lihat slide selanjutnya.
Elektabilitas calon presiden ini versinya Indikator Politik, masih survei melalui telepon.
26 sampai 30 Mei 2023, Prabowo Subianto kandidat capres yang hampir 3 kali ya.
Ini angkanya di 38%.
Kemudian Ganjar Pranowo ada 34,2%.
Anies Baswedan turun agak signifikan di 18,9%.
Ini alarm buat partai di koalisi perubahan yang tidak tahu atau tidak.
Yang mengalami peningkatan cukup tajam adalah Prabowo Subianto.
Tapi ini kalau berdasarkan peneliti dari Indikator ini masih masuk margin of error ya.
Antara Prabowo dengan Ganjar.
Kita bandingkan dengan hasil survei tatap mukanya indikator politik.
Ini survei tatap mukanya sebulan sebelumnya ya.
Sampai 17 April 2000.
Kalau Ganjar Pranowo masih di posisi puncak 34%.
Kemudian Prabowo Subianto 31,7%.
Kita lihat di sini bahwa Prabowo Subianto dalam waktu satu bulan naik sekitar hampir 7%.
Ganjar Pranowo agak stagnan ya di 34%.
Anies Baswedan turun sekitar berapa persen?
Persen juga.
Sementara yang tidak tahu atau tidak jawab di 9,1%.
Ini adalah survei SMRC.
Sama seperti tadi indikator juga melalui telepon.
Ini juga fresh, baru dirilis juga.
Periode tanggal 30 sampai 31 Mei 2000.
Agak berbeda ya dengan indikator, tapi survei yang pertama menempatkan Ganjar Pranowo di 37,9%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab.
Ada di 9,4.

Kalau yang melalui tatap muka.
Ini ada perbandingannya.
Survei yang juga baru saja dirilis.
Survei tatap muka LSI Denny JA 3 sampai 14 Mei 2022.
Kita lihat di sini.
Ganjar Pranowo 33,9%.
Kemudian Prabowo Subianto 31,9%.
Sementara tidak tahu atau tidak jawab.
Masih cukup tinggi 13,4%.
Tapi angka antara Ganjar dengan Prabowo.
Sekali lagi ini masih masuk margin of error.
Kita nggak tahu siapa yang crossing sebetulnya.
Itu tadi beberapa rangkuman dari lembaga survei.
Yang sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Dan setelah ini kita akan langsung bahas.
Dengan narasumber-narasumber saya yang sudah hadir di studio.
Dan juga melalui sambungan Zoom.
Apakah kemudian cawe-cawe Presiden Jokowi?
Ini sama saja dengan mengintervensi calon tertentu.
Demi kepentingan elektoral.
Dan ini apakah merugikan salah satu calon?
Yang akan berkontestasi di Pilpres 2024.
Nanti kita akan bahas.
Bersama dengan para narasumber di studio.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Pernyataan Presiden Jokowi untuk cawe-cawe jadi rame.
Jokowi dituding melakukan intervensi politik.
Tidak main-main, mantan Wamenkumham Denny Indrayana.
Melancarkan tudingan cawe-cawe dilakukan lewat kasus hukum.
Partai pendukung Koalisi Perubahan untuk menjegal pencapresan Anies Baswedan.
Pemerintah pun membantah.
Isu penjegalan sengaja dihembuskan.
Sebagai bagian dari perlombaan jelang Pilpres 2024.
Yang semakin memanas.
Lantas untuk apa sih Jokowi sampai turun tangan?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber.
Yang sudah hadir di studio dan juga di Zoom.
Saya ke Zoom yang dulu ya.
Ada mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia.
Sekaligus pakar hukum tata negara.
Ada Profesor Denny Indrayana.
Selamat malam waktu Melbourne, Australia.
Prof Denny, terima kasih sudah.
Meluangkan waktu di sana udah agak larut kayaknya ya, Prof Denny ya.
Hampir jam 12 malam, Nana.
Terima kasih sudah diberi kesempatan bergabung.
Oke, semoga bertahan.
Masih panjang malam kita.
Yang ada di studio juga ramai sekali.
Saya perkenalkan salah satu dari yang paling kanan.
Ada Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Selamat malam Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Terima kasih sudah hadir.
Ada juga politisi PDI Perjuangan.
Selamat malam Bang Ansi.
Ini pertama kali ya.
Selamat malam, Rifana.
Oke, terima kasih sudah hadir.
Jauh-jauh dari?
Mewakili suara pemerintah, suara istana.
selamat malam mas faldo
Malam, Mbak Rifana.
Selamat malam semua.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ada juga Ketua DPP Partai Nasdem.
Selamat malam, Gus Coy.
Malam, Mbak Fana.
Dan juga Wasekjen Partai Demokrat.
Selamat malam, Bang Jansen.
Selamat malam Rifana.
Shalom untuk seluruh penonton CNN di Indonesia.
Dan juga bergabung melalui sambungan virtual seperti biasanya sebagai bentuk dari partisipasi.
Publik menjelang pemilu 2024.
Jadi kami selalu melibatkan teman-teman pemilih muda. Malam ini yang bergabung adalah Badan
Eksekutif Mahasiswa Universitas Negeri Jakarta atau UNJ.
Selamat malam teman-teman dari UNJ.
Oke, teman-teman nanti bisa memberikan pertanyaan, kritikan, ataupun memberikan statement begitu.
Dan juga mungkin dari hasil diskusi kita pada malam hari ini, teman-teman bisa berpikir.
Oh, kira-kira siapa yang akan saya coblos nanti di TPS.
Jadi pernyataan ataupun argumentasi dari bapak-bapak di sini bisa meyakinkan teman-teman untuk
Pilihannya nanti di Pilpres 2024.
Saya langsung saja yang pertama yang jauh dulu di Melbourne karena ini pusarannya ini.
Dimulainya dari Prof.
Denny, saya akan bacakan ya.
Saya akan tunjukkan cuitan Anda di Twitter yang cukup mengagetkan dan agak sedikit bombastis.
Kita bisa tampilkan mungkin isi cuitannya.
Denny di layar sambil saya bacakan ya.
Dalam cuitan pribadinya, Prof.
Denny Indrayana di Twitter. Kita bisa baca di sana tentang cawe-cawe Presiden Jokowi.
Yang menegaskan bahwa tidak akan netral semakin membahayakan keadilan dalam Pilpres 2024.
Informasi terakhir, Partai Nasdem kembali digoyang dan diserang.
Kali ini yang dijadikan sasaran tembak adalah dua menteri kader Nasdem lainnya di kabinet.
Ada Menteri SY.
Akan dijerat dugaan pidana narkoba, sedangkan Menteri SN.
Dijerat dengan dugaan kasus korupsi.
Pertanyaan saya, Prof.
Denny, ini informasi dari mana? Karena sangat spekulatif ini, Prof.
Saya ini sebenarnya bukan orang yang punya monopoli informasi.
Informasi-informasi yang saya share itu sudah menjadi rahasia di antara teman-teman politisi.
Ketidaknyamanan kalau itu dituangkan ke publik.
Jadi saya yang lebih leluasa untuk menyampaikan itu dan saya merasa penting.
Bukan ini saja.
Saja saya menulis berulang kali bahwa yang namanya cawe-cawe itu yang paling mengganggu saya.
Sebagai seorang yang belajar ilmu hukum adalah.
Menjadikan hukum sebagai alat.
Sebagai instrumen untuk strategi pemenangan Pilpres 2024.
Ada yang kemudian hukumnya kasusnya ditahan.
Pedang Dewi Keadilan itu kan harusnya matanya ditutup tuh.
Supaya dia imparsial.
Tetapi sekarang dia dibuka bisa melihat, menebas lawan oposisi.
Dan melepas kawan koalisi.
Nah, ini yang mengganggu rasa keadilan.
Saya kemudian tuangkan dalam beberapa akun sosial media saya.
Sebelumnya saya sudah menuangkan bahwa.
Cawe-cawe itu bukan dalam konteks pelanggaran etika.
Tapi sudah masuk ke tindak pidana kejahatan.
Yang bisa menjadi pintu masuk impeachment artikel.
Misalnya di situ ada Bang Jansen.
Bagaimana kalau kata istilah Romi.
Partai Demokrat itu dicopet oleh KSP Muldoko.
Oke, saya akan masuk ke situ nanti ya.
Jadi ini semua kalau.
Kalau saya mulai cawe-cawe itu 24 April, Mbak Nana.
Mungkin bisa dicek.
Saya duga yang pertama kali menulis cawe-cawe itu adalah artikel saya.
Dengan judul bagaimana Jokowi.
Di situ saya tulis.
Presiden seharusnya tidak boleh cawe cawe dalam pilpres 2024.
Oke, Prof Denny. Karena sebagai wasit.
Jadi yang Anda sampaikan di Twitter itu adalah bentuk cawe-cawe.
Dari Presiden Jokowi.
Untuk melanggengkan kekuasaan.
Dan menjegal koalisi lawan politiknya.
Maksud cuitan Anda begitu?
Presiden itu memberikan preferensi.
Kepada bakal calon presiden Ganjar dan Prabowo.
Dan memberikan resistensi.
Kalau hanya dalam bentuk kampanye.
Dalam bentuk dukungan pribadi.
Beliau punya hak suara.
Sebagaimana sering dicontohkan.
Obama memberikan Clinton, Biden.
Tapi kemudian melakukan langkah-langkah.
Yang melanggar hukum.
Bakal calon presiden yang lain.
Secara tidak fair.
Misalnya dengan kasus Muldoko.
Muldoko itu pengambilan.
Dan Partai Demokrat itu.
Kalau di Amerika Serikat.
Bahkan lebih parah.
Karena ketahuan Watergate.
Mencoba membobol kantor Partai Demokrat.
Dan memasang alat sadap.
Dan itu diklasifikasikan sebagai.
Saya harus berikan waktu ke istana.
Respon istana dengan tadi.
Tudingan yang dilontarkan Bang Denis.
Seperti apa, langsung saja.
Sebenarnya tudingannya cukup keras ya.
Sebenarnya kan kita punya kebebasan.
Apa yang disampaikan Prof Denny.
Ya, kita bebas berbicara.
Hal-hal seperti ini.
Tuduhan dalam politik itu kan.
Jadi dalam derajat tertentu.
Sekali lagi kami ingin menegaskan.
Bahwa untuk urusan pencapresan.
Kita sama-sama tahu kok.
Di undang-undang itu miliknya partai politik.
Yang versi Pak Denny ini.
Emang agak beda banget nih.
Diskusi cawe-cawe yang saya ikuti gitu.
Larinya ke sono gitu.
Ke utara gitu.
Tapi terlepas dari itu.
Kita mesti membedakan, Mbak Rifana.
Presiden menghormati proses hukum.
Negara kita ini kan trias politika.
Kita tahu banget.
Kita sama-sama menghormati.
Ada proses yang sudah jalan di hukum.
Presiden nggak akan intervensi gitu.
Apa yang disampaikan oleh.
Agak berbahaya sih.
derajat tertentu.
Tapi ya terlepas dari itu.
Kita punya kebebasan berekspresi.
Publik akan menilai.
Anda sebagai bagian dari istana.
Mengetahui nggak informasi yang tadi disampaikan oleh Prof Denny?
Tersangkut kasus narkoba.
Kemudian Menteri SN.
Tersangkut kasus korupsi.
Anda mendengar itu nggak?
Saya nggak ngedengar sih.
Mungkin nanti Gus Coy bisa mengkonfirmasi ya.
Tapi terlepas dari itu.
Kita sama-sama menghormati lembaga negara kok, Mbak Nana.
Jadi kita tahu ada proses hukum yang sedang berjalan.
Tidak mungkin diintervensi gitu.
Jadi ini agak kejauhan nih.
Cawe-cawenya versi Pak Denny ini.
Tapi bagaimana kemudian.
Boleh saya komentar, Nana?
Silahkan Prof Denny dulu.
Saya pernah diskusi dengan Pablo.
Awalnya Bapak bilang nggak ada itu presiden cawe-cawe.
Sekarang presiden sendiri sudah mengkonfirmasi itu.
Bahwa beliau akan cawe-cawe.
Demi bangsa dan negara ya, Prof.
Cawe-cawe di sana bersikap tidak netral.
Dan pada saat saya masuk ke contoh kasus konkret.
Itu untuk menunjukkan kan kalau Demokrat dicopet.
Dengan sendirinya kalau Pak Muldoko menjadi ketua umum.
Maka arah koalisinya pasti berubah.
Dan itu berujung kepada Anies tidak bisa menjadi capres.
Oke, saya akan masuk ke situ tuh nanti langsung.
Saya jelaskan rangkaiannya.
Oke, tapi tudingan Anda ini soal menteri.
Dua menterinya Nasdem ini yang akan tersangkut kasus pidana.
Itu informasinya sangat spekulatif ini, Prof Denny.
Harus dipertanggungjawabkan.
Mbak, saya sudah katakan ya.
Dari awal apa yang saya sampaikan itu sudah menjadi pengetahuan.
Oke, sudah menjadi pengetahuan ya.
Tinggal mau menyampaikannya kepada publik atau tidak.
Begitu saja.
Jadi saya sendiri punya kebebasan untuk menyampaikan.
Karena memang saya tidak ada pretensi apa-apa.
Baik, saya mau langsung saja ke Nasdem.
Ya, Gus Coy, apakah kemudian Nasdem merasa cawe-cawenya Presiden Jokowi ini menyasar
Ke kasus hukum yang melibatkan dua menterinya juga di kabinet. Itu bentuk cawe-cawenya.
Denny bisa menyampaikan itu. Masa nggak merasa? Katanya sudah jadi rahasia umum. Ya, makanya rahasia umumnya di Saya nggak tahu ya. Prof Denny yang tahu. Oke, jadi Anda sebagai
Kader Nasdem nggak tahu? Nggak tahu. Nggak tahu. Tapi Nasdem merasa nggak bahwa cawe-cawenya ini sudah masuk ke
Dalam ranah hukum atau masuk ranah politik saja, Gus? Nggak tahu kedua-duanya.
baik yang sudah terjerat
Baik.
Yang sudah terjerat.
Ya nggak mungkin tanpa ada pelanggaran hukum, pastilah itu. Nah, soal cawe-cawenya ya orang-orang.
Tertentu yang tahu, kita tidak tahu. Anggap aja itu bisa dikaitkan, bisa yang sesungguhnya, wallahu.
Alam. Tapi begini, soal cawe-cawe, cawe-cawe dalam pengertian Jawa itu ikut campur pada urusan orang lain.
Yang tidak terkait dengan tugas pokok dia atau.

Nah, di situ ada subjektif, ada kepentingan bagi orang yang ikut cawe-cawe, siapa pun dia. Ketika
Presiden dulu menyatakan tidak ikut cawe-cawe, kita senang. Setelah itu ada pernyataan cawe.
Saja, bukan kecewa. Itu logis manusia Indonesia, hamba Indonesia, penduduk Indonesia, apalagi politisi.
Itu kemudian bertanya-tanya, bahkan curiga, bahkan lebih jauh lagi khawatir dan seterusnya. Itu kan.
Wajar. Karena pengertian dasar cawe-cawe, cawe-cawe ini bahasa Jawa. Ya. Konteksnya positif apa negatif sih?
Kan nggak banyak nih, nggak semua orang Indonesia itu orang Jawa. Konotasinya, Konteksnya, pengertian umum, pemahaman umum, dan tradisi yang terjadi.
Selama ada istilah cawe-cawe itu pasti buruk, itu jelek. Jadi konteks cawe, bahasa cawe-cawe dalam bahasa Jawa.
Itu konteksnya negatif ya. Apalagi kalau itu yang melakukan adalah presiden, ya, kemudian kaitannya.
Dengan pilpres, kaitan dengan partai politik, ini pasti kemudian kita kaitkan, ini implikasinya akan.
besar sekali apa implikasinya ketika presiden cawe cawe mulai menerima kepentingan dari orang lain

Harus ini yang jadi presiden, harus ini yang satu tidak boleh, misalnya, ini misalnya.
Ini implikasinya besar. Apa implikasinya? Implikasinya adalah terhadap proses demokrasi. Karena ketika
Presiden menggunakan hak pribadinya sebagai presiden lah ya, itu implikasinya buruk kepada
Kehidupan demokrasi apa? Karena dia presiden, cawe-cawe dengan partai, memenangkan partai.
Tertentu, calon tertentu, ya, itu kan nanti akan diikuti oleh Kementerian Dalam Negeri, akan diikuti.
Oleh KPU, akan diikuti oleh seluruh penyelenggara sampai aparatur negara sampai ke bawah, mungkin diikuti.
Polisi, mungkin diikuti tentara. Kan di sini kan? Ini bahaya sekali dalam Tapi cawe-cawe lewat.
Penegak hukum lewat intervensi hukum itu dirasakan nggak oleh Nasdem ataupun Koalisi Perubahan? Masa nggak dirasakan?
Itu maksudnya gimana itu?
Kita nggak bisa jawab itu. Kenapa takut nggak jawab? Bukan takut. Jadi kalau itu jawaban saya adalah.
Wallahu a'lam bishawab. Oke. Jadi kalau Nasdem merasa tidak bisa menjawab itu ya. Jadi biarkan.
Publik yang menilai begitu. Nah, karena itu kita kembali ke soal semua hal yang presiden ikut.
Cawe-cawe padahal itu bukan urusan dia. Apalagi tadi Faldo sudah menyebut Indonesia.
Itu menganut meskipun tidak sepenuhnya.
Ya, trias politika.
Hukum harus jalan sendiri tanpa.
Ikut campur eksekutif.
Ya, legislatif harus jalan sendiri.
Jalan sendiri. Kalau itu dilakukan.
Oleh presiden itu bagus.
Ya kan? Presiden tidak ikut.
Cawe-cawe pada urusan DPR.
Tidak ikut urusan hukum. Memang itu.
Seharusnya itu harapan kita semua.
Menentukan calon presiden.
Pemimpin nasional tidak.
Berpikir di negara monarki.
Harus ada putra mahkota segala macam.
Dia seperti itu tidak bagus untuk konteks.
Demokrasi. Gitu lah kan?
Jadi kita berharap karena saya ikut.
Mendukung Jokowi, Partai Nasdem ikut.
Berkorban segala macam.
Punya effort yang luar biasa.
Pengorbanan kami untuk Jokowi mulai 2004.
Pemilu 2019 kemarin.
Sampai besok kalau.
Menterinya tetap dipertahankan.
Saya besok. Ini kenapa Artinya.
Artinya kita punya.
Kepala negara, tugas.
Sebagai kepala pemerintahan.
Beri kesempatan seluruh putra putri.
Terbaik bangsa untuk.
Calon mencalonkan diri.
Kemudian setelah itu.
Diserahkan kepada rakyat.
Jadi jangan ada kekhawatiran apa pun.
Karena jangan punya.
Seolah-olah dirinya yang paling.
Benar dirinya, visinya.
Yang paling benar itu tuh.
Nggak boleh itu. Kita serahkan.
Kalau Nasdem nggak mau jawab soal intervensi hukum.
Saya mau tanya ya, ini tadi sudah disebutkan oleh
Selain Nasdem yang kemungkinan.
Diintervensi secara hukum begitu ya, dicawe-cawe.
Secara hukum Demokrat.
Soal PK, pengajuan PK-nya Pak Muldoko.
Terkait dengan kepengurusan partai.
Ini menurut Demokrat sendiri ini bagian dari
Cawe-cawe pemerintah nggak untuk menjegal koalisi?
Sebelum ke sana Bang Ngabalin.
Di mana nih? Saya hadir di acara ini.
Karena CNN menyampaikan.
Bang Ngabalin akan hadir gitu.
Oke, ini Bang Abalin nggak bisa hadir nih, makanya Bang Faldo yang hadir.
Karena kemarin kami juga diskusi soal ini.
Di salah satu stasiun TV.
Kupikir belum tuntas gitu loh.
Jadi mau diulang lagi di sini.
Apa tadi pertanyaanmu soal apa?
Tadi kan udah saya sebutkan.
Kalau misalnya Nasdem ini makanya nih.
Narasumber harus mendengarkan juga host.
Pertanyaan host. Kalau Nasdem tidak mau.
Hukum ataupun cawe-cawe hukum, Demokrat merasa nggak?
Bahwa pengajuan PK-nya Pak Muldoko.
Ke Mahkamah Agung ini adalah.
Bagian dari cawe-cawe ataupun intervensi.
Hukum untuk menjegal koalisi Anies.
Begini, soal Muldokonya begini.
Saya kemarin mencoba masuk.
Ke terminologi cawe-cawe positif.
Yang disampaikan Pak Jokowi.
Siapa namanya? Mahmudin.
Beliau menyampaikan ada empat hal tuh.
Pak Jokowi ingin cawe-cawe yang pertama.
Pemilu kita besok.
Demokratis, jujur, dan adil.
Beliau katakan. Yang kedua.
Ingin cawe-cawe agar tidak ada polarisasi.
Ingin cawe-cawe agar TNI, Polri, ASN.
Tidak berpolitik praktis begitu, netral.
Dan lain-lain begitu. Saya katakan.
Soal ini semua sudah di undang-undang.
Pun presiden tidak cawe-cawe begitu.
Ya, ini semua sudah di undang-undang nih.
Tapi kalau kemudian presiden ingin.
Dalam tanda kutip cawe-cawe positif itu.
Saya ingin masuk ke situ kemarin.
Silahkan, nggak apa-apa.
Ingin mendebalkan lagi.
Demokrasi jadi lebih baik.
Polarisasi betul tidak dan lain-lain.
Itu makanya saya masuk begini.
Kalau soal Muldokonya.
Reshuffle kabinet itu kan bagian dari kewenangan Pak Jokowi itu.
Undang-undang mengatur itu hak prerogatif beliau.
Gunakan sekarang Pak Jokowi.
Itu makanya kami Partai Demokrat.
Kalau betullah jenengan itu.
Ingin cawe-cawe yang positif, buktikan.
Dengan mencopot Pak Muldoko.
Karena merusak demokrasi orang ini.
Tapi itu bentuk cawe-cawe intervensi hukum nggak?
Satu menit pun.
Tidak ada hubungan. Proses hukum biar aja jalan.
Ini kan bagian dari kewenangan.
Tapi kan dengan membiarkan Pak Muldoko mengajukan PK.
Itu bukan bagian dari cawe-cawe ya?
itu makanya yang sekarang perlu dibuktikan pak jokowi ini
Yang sekarang perlu dibuktikan Pak Jokowi ini.
Adalah ya karena.
Muldoko itu jenengan yang angkat.
Ya, dan dia merusak.
Demokrasi, namanya tidak ada di sipol tuh.
Selaku karir Partai Demokrat.
Bagaimana orang tidak punya KTP?
Jadi Presiden Republik Indonesia ini mana bisa?
Yang kader partai politik ini namanya kita ada di Sipol.
Jadi jangankan jadi ketua umum Partai Demokrat.
Partai Demokrat tingkat cabang saja.
Jadi Pak Jokowi kalau jenengan.
Memang ingin cawe-cawe yang positif.
Karena salah satu bagian juga kemarin.
Pak Jokowi mengatakan sesuai rilisnya.
Bey Mahmudin itu, Pak Jokowi juga akan.
Cawe-cawe positif dalam konteks.
Beliau akan mendorong peserta pemilu.
Besok bertarung secara.
Katanya itu ya, itu tenang.